Saudara calon anggota legislatif DPD RI Azhari Cage mengamuk.
Ia membanting meja di ruang sidang pleno.
Azhari, saudara, tidak terima dengan hasil rekapitulasi suara DPD yang menurutnya curang.
Ia merasa ada penggelembungan suara salah satu calon dan menyebabkan suara miliknya hilang.
Azhari menyebut punya bukti hasil penghitungan suara dari kecamatan yang hasilnya berbeda dengan hasil yang dibacakan di rapat pleno.
Rapat pleno rekapitulasi sempat terhenti.
Tetapi terjadi penggelembungan terhadap nomor 27 yang berhasil kami bongkar sehingga dari 119.000 menjadi 23.000.
Suara dikembalikan, lari ke Haji Umar.
Puluhan pendukung caleg DPD Azhari Cage pun melantunkan solawat, saudara, menyambutnya keluar dari ruang sidang pleno rekapitulasi.
KIP Provinsi Aceh telah menetapkan hasil perbaikan rekapitulasi penghitungan suara jenis pemilihan DPD RI dari 16 kecamatan di Kabupaten Pidi.
Terbukti satu calon DPD nomor urut 27 mendapatkan penggelembungan suara yang merugikan calon DPD lain.